Dan pasca kerusuhan di Tanjung Balai Asahan, Kapolri Jenderal Tito Karnavian Sabtu sore.
Menggelar pertemuan mendadak dengan sejumlah tokoh agama se-Sumatera Utara di Mapolda Sumatera Utara.
Kerusuhan dipicu kesalahpahaman antara warga yang berlainan agama.
Pertemuan mendadak ini dilakukan Kapolri Jenderal Tito dengan para tokoh agama yang tergabung.
Dalam Forum Komunikasi Umat Beragama FKUB se-Sumatera Utara.
Tujuannya untuk mengantisipasi agar kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai tidak meluas ke daerah lain.
Para tokoh dari lima agama ini diminta untuk menenangkan umat mereka.
Agar tidak terprovokasi atas kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai, Asahan, Sumatera Utara.
Saat ini kondisi Tanjung Balai sudah kondusif.
Masyarakat setempat diminta untuk tetap melakukan aktivitas seperti biasa.
Tidak terpengaruh dengan media sosial yang membuat isu-isu yang provokatif.
Situasi sudah terkendali. Memang kita sesalkan ada insiden tadi malam.
Yang itu sebetulnya adalah oknum-oknum yang bertetangga, mereka yang bertetangga ya.
Sehingga terjadi kesalahpahaman, miskomunikasi.